PTPN 8 mengakui telah melayangkan surat somasi terhadap Pondok Pesantren Markas Syariah Agrokultural.
Milik pentolan FPI Rizik Sihab di Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Untuk segera mengosongkan lahan.
PTPN mengklaim markas syariah berdiri di atas tanah milik PTPN.
Kasubag Komunikasi Perusahaan dan PKBL PTPN 8, Feni Oktariviani kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Bahwa pihaknya tak hanya mengirimkan somasi terhadap pesantren yang dimiliki Rizik saja.
Namun kepada seluruh bangunan yang menggunakan lahan aset milik PTPN 8 tersebut.
Markas Syariah diminta menyerahkan lahan tersebut selambat-lambatnya 7 hari kerja sejak menerima surat.
Jika somasi tidak diindahkan, akan dilaporkan ke Polda Jawa Barat.
Rizik pun memberikan klarifikasi terhadap kasus ini dalam akun YouTube Front TV milik FPI.
Rizik menjelaskan tanah tersebut memang dimiliki oleh PTPN 8 dengan sertifikat hak guna usaha atau
Namun Rizik menegaskan bahwa tanah itu telah 30 tahun lebih digarap oleh masyarakat dan ditelantarkan oleh PTPN.
Sehingga menurutnya, Rizik mengklaim bahwa pengusahaan lahan tersebut telah beralih kepada masyarakat petani yang menggarap lahan tersebut.
Dari para petani itulah Rizik Sihab dan koleganya membeli lahan tersebut.
Di dalam undang-undang agraria disebutkan, saudara.
Bahwa kalau satu lahan kosong.
Digarap oleh masyarakat lebih dari 20 tahun.
Maka masyarakat berhak untuk buat sertifikat, saudara.
Ini bukan 20 tahun lagi.
Sudah lebih dari 30.
Tahun, berarti masyarakat berhak.
Tidak? Bukan ngambil tanah negara.
Sementara itu, pengacara FPI Aziz Yanuar menyebut Rizik tidak masalah.
Jika tanah yang saat ini dijadikan pesantren Markas Syariah.
Akan diambil kembali.

Asal semua biaya yang telah dikeluarkan Rizik.
Bisa diganti oleh pihak PTPN 8.
Mereka berhak dan Habib Rizieq nggak masalah.
Asalkan yang sudah dikeluarkan oleh umat.
Melalui Habib Rizieq dan melalui Ponpes diganti.
Seperti sudah membayar kepada para penggarap.
Penggarap itu kan juga punya hak gitu kan untuk mengelola itu gitu kan, seperti itu.
Jadi apa namanya harus diganti.
Kalau itu diganti, nggak masalah.
Pasca disomasi PTPN, markas syariah pun dijaga ketat.
Sedikitnya ada 6 laskar yang bersiaga di depan markas syariah.
Kendaraan yang mendekat pun langsung dihalau dan ditanyakan tujuannya.
Rizik Sihab sendiri saat ini kembali ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus kerumunan Megamendung.
Di acara peletakan batu pertama pesantren alam agrokultural Marka Syariah.
Di Gadok Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.